Tidak hanya kemudian perbuatan pidana.
Kepada anak-anak itu, ya.
Tapi juga termasuk kemudian penggunaan. Ya.
Penggunaan bansos sekaligus.
Ya, kami juga tanyakan.
Kami juga periksa tadi tentang metode.
Bagaimana mekanisme pembelajaran sana.
Bagaimana juga kurikulum di sana.
Termasuk bagaimana juga evaluasi oleh.
Tempat pendidikan di mana.
Si terdakwa itu.